Senin siang Presiden Joko Widodo membuka rapat terbatas terkait pembangunan Light Rail Transit LRT di Jakarta dan Palembang.
Mega proyek ini ditargetkan selesai pada beroperasi pada 2018.
Dalam ratas kali ini, Presiden Jokowi ingin memastikan jika pembangunan infrastruktur ini tidak mengalami kendala berarti.
Seperti pembebasan lahan, infrastruktur pendukung, tata ruang hingga pembiayaan.
Perlu sinergi dan kerjasama dengan lintas kementerian dan daerah agar proyek infrastruktur ini bisa dijadikan sebagai model kerjasama.
Yang dapat diterapkan di kota-kota lainnya di Indonesia.
Kita memang belum mempunyai pengalaman di bidang ini, baik dalam pembangunan MRT, pembangunan LRT, maupun pembangunan kereta api cepat.
Sehingga kita harapkan dari pembangunan yang pertama ini.
Baik MRT, LRT maupun kereta cepat bisa kita pakai sebagai sebuah pembelajaran alih teknologi.
Sehingga bisa bermanfaat untuk langkah-langkah kita ke depan.
Yang ketiga, pekerjaan pembangunan LRT ini bersifat lintas kementerian dan juga lintas daerah.
Oleh sebab itu perlu sinergi, perlu kerjasama yang solid.
Antara pemerintah pusat dan daerah.
Dan ke depannya akan kita jadikan sebagai sebuah model kerjasama yang bisa kita terapkan di kota-kota yang lainnya.